Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco Ahmad membantah pendapat yang menyebut pelaksanaan fit and proper test calon Panglima TNI yang baru sengaja ditunda atau diulur waktunya.
Ia mengatakan seluruh mekanisme dan tahapan berjalan sesuai aturan agar tidak ada celah cacat hukum terkait pelaksanaannya.
Dasko menjelaskan pelaksanaan uji kepatutan dan kelayakan calon panglima di parlemen masih sesuai dengan aturan.
Ia juga memastikan tidak ada keuntungan yang diambil oleh parlemen jika pelaksanaan fit and proper test calon Panglima TNI yang baru belum dilakukan pada pekan ini.
Menurut Dasco, masih cukup waktu untuk menyiapkan pengganti Andika Perkasa yang akan pensiun dari jabatannya sebagai Panglima TNI pada pertengahan Desember mendatang.
Ya sebenarnya nggak ada yang mau nunda-nunda, ini kan mekanismenya yang ada di DPR begitu yang harus kita ikuti.
Nggak ada kesan, nggak ada kemauan.
Kita nunda-nunda nggak ada untungnya juga, kita tunda-tunda kok.
Gitu. Ada target nggak Pak soal pelaksanaan fit proper testnya ini kapan Pak? Target?
Iya, kalau target saya nggak bisa menargetkan, saya sendiri nggak bisa.
Karena ini kan kita harus komunikasikan dengan pimpinan yang sedang kita sesuaikan waktunya.